Antrean warga dan petugas dari unit pelaksana kerja Badan Air.
Serta petugas penanganan prasarana dan sarana umum Kecamatan Pademangan.
Terlihat di gelanggang olahraga Kecamatan Pademangan, Jakarta Utara pada Minggu pagi.
Mereka mengikuti rapid test massal yang diselenggarakan relawan Indonesia Bersatu melawan COVID-19.
Kegiatan yang bertujuan untuk memutus mata rantai penyebaran virus corona.
Dengan mendeteksi secara dini kondisi kesehatan masyarakat ini,
Rencananya akan diikuti oleh 700 orang peserta.
Baik dari petugas PPSU, UPK Badan Air, dan juga masyarakat sekitar.
Namun dengan tetap mengikuti peraturan PSBB.
Seperti menerapkan physical distancing dan juga wajib menggunakan masker.
Sebelum ditemukannya vaksin, kita harus terus melakukan testing.
Agar daerah kita aman dan membiasakan pola hidup sehat.
Kegiatan ini disambut baik oleh para petugas PPSU serta UPK Badan Air.
Karena mereka yang terbiasa bekerja di tempat yang kotor.
Seperti tempat sampah dan selokan.
Dapat mengetahui kondisi kesehatannya melalui rapid test ini.
Pak? Oh gitu. Nggak takut Pak ya?
Enggak takut. Tetap.
Terus bekerja ya. Semangat.
Lagi rapid test.
Negatif, Pak ya.
Kegiatan ini bagus ya untuk mengetahui situasi kesehatan kita.
Kegiatan rapid test secara massal ini.
Rencananya akan terus dilakukan untuk menekan penyebaran virus COVID-19.
Khususnya di wilayah Pademangan yang dikategorikan sebagai zona merah.
Dan diwajibkan menetapkan pembatasan sosial berskala lokal.
Gunawan Sugro, Jakarta.